Bapak, Bapak, sedikit Pak, sebelum sholat Jumat Pak, 5 menit Pak. Azan. Iya.
Apa? Pak, boleh diceritain, Pak?
Perjuangan punya mekanisme sendiri dan saya.
Adalah kader PDI Perjuangan.
Dan akan mekanisme partai sama-sama kita hormati.
Kita semua berpikir kalau mau bangun bangsa bareng-bareng.
Institusi partai politik kan memang sumber kita saling hormati.
Kami siap, Bang. Kalau di Pak.
Kita saling menghormati saja.
Dari mereka membuat sebuah keputusan politik.
Saya kira kita menghormati.
Dan PDI Perjuangan punya mekanisme sendiri.
Dan saya adalah kader PDI Perjuangan.
maka mekanisme partai ini
Partai sama-sama kita hormati.
Toh kita semua berpikir kalau mau bangun bangsa bareng-bareng.
Institusi partai politik kan memang sumber.
Jadi kita saling hormati.
Tapi siap Bang kalau diusung, Pak?